Presiden Joko Widodo kembali menggelar rapat terbatas terkait pembahasan pemindahan ibu kota.
Dalam ratas kali ini, Presiden menyampaikan bahwa Pulau Kalimantan dipilih menjadi lokasi pemindahan.
Rapat terbatas digelar Selasa siang di kantor Presiden Jakarta dan dihadiri oleh sebagian Menteri Kabinet Kerja.
Dalam pembukaan ratas, Presiden menyampaikan pilihan kota di Pulau Kalimantan harus semakin dikerucutkan.
Untuk kemudian diputuskan kota mana yang akan dipilih menjadi ibu kota baru.
Presiden mengingatkan mulai saat ini kajian mengenai kebencanaan, infrastruktur dan sosial politik harus dibahas lebih detail.
Tidak hanya itu, Presiden juga meminta agar skema pembiayaan dan desain kelembagaan juga harus disiapkan sejak awal.
Jokowi nantinya akan memutuskan pemindahan ibu kota sebagai keputusan seorang kepala negara, bukan kepala pemerintahan.
Mendapatkan beberapa kajian meskipun belum selesai 100%.
Sudah semakin mengerucut dan pilihannya juga sudah jelas.
Bahwa ibu kota negara akan dipindahkan di Kalimantan.
Provinsinya di mana?
Ini yang harus di.
Ya, telah ditindaklanjuti oleh Bappenas, PU.
Baik itu di Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan.
Dan nanti setelah dipaparkan secara detail akan segera.